Mata adalah salah satu panca indera manusia.
Layaknya organ lain, mata juga bisa mengalami gangguan.
Bagian mata yang cukup sering mengalami gangguan.
yaitu pada kelopak seperti timbul bisul kecil.
Atau yang sering disebut bintitan.
Dokter spesialis mata dari Rumah Sakit Umum Bunda Jakarta, Rio Rendi mengatakan,
Secara normal, lapisan air mata yang melindungi permukaan bola mata.
Terdiri dari tiga komponen.
Yaitu lapisan lendir seperti jeli, air, dan minyak.
Lapisan minyak dihasilkan oleh kelopak mata.
Ketika kelenjar minyak mengalami sumbatan,
Dapat menimbulkan abses atau semacam bisul kecil.
Jadi ketika dia ada saluran tersebut tersumbat,
Atau kuman-kuman yang emang ada di sana.
Itu dia berkembang biak.
Karena banyak makanan, karena tersumbat di situ.
Akibatnya dia mengalami peradangan.
Penyebab utama bintitan adalah infeksi bakteri Staphylococcus.
Yang normal hidup di kulit.
Bakteri ini dapat menyumbat kelenjar minyak pada kelopak mata.
Sehingga menimbulkan peradangan.
Biasanya kan dia mulai benjolan itu.
Artinya sudah ada penumpukan sel-sel mati di sana.
Itu sudah banyak.
Ketika masih di awal dia mulai proses infeksi di sana.
Biasanya pasien sudah mulai merasakan adanya nyeri atau pegal.
Ketika dia posisi nunduk atau sujud.
Itu dia merasakan adanya pegal di kelopak matanya.
Jadi memang belum gitu terlihat.
Cuma kalau dirasakan agak pegel-pegel.
Ditekan agak nyeri-nyeri sedikit.
Menurut Dr. Rio, bintitan tidak berbahaya secara medis.
Sehingga penanganannya dapat dilakukan secara mandiri.
Dengan melakukan kompres menggunakan air hangat atau suam-suam kuku.
Saat mengompres, tekan pelan-pelan daerah kelopak mata selama 5 menit.
Hal ini dapat dilakukan beberapa kali.
Sampai abses atau bintilnya mengeluarkan minyak.
Ketika mengalami bintitan.
Dianjurkan untuk tidak sering menyentuh kelopak mata.
Apalagi tangannya tidak dibersihkan terlebih dulu.
Hindari memencet bintil pada mata dengan jari.
Atau menjepit dengan kuku.
Karena dapat memperburuk kondisi kelopak mata yang meradang.
Terkadang dengan kompres pun juga bisa sembuh.
Gitu, ya nggak ada masalah.
Sembuh sendiri tanpa obat-obatan tetes atau salep.
Tapi kalau misalkan nyeri atau memang agak lama.
Kita bisa kasih antibiotik tadi.
Nah, berapa lama sembuhnya nih?
Ya, ada yang cepat seminggu atau 5 hari sembuh gitu.
Bahkan yang lama juga ada.
Jadi jurnal bilang pernah.
Kalau Anda mau sabar gitu ya.
Sampai setahun tuh mungkin.
Tapi kalau nggak mau sampai ke treatment pembedahan ya.
Kan nanti masalahnya ke masalah kosmetik, Mas.
Penanganan bintitan secara pembedahan hanya dilakukan.
Pasien tidak percaya diri dan merasa kurang nyaman.
Karena muncul bintitan pada kelopak mata.
Yang pasti operasi dapat dilakukan.
Bila sudah tidak terjadi peradangan,
Dan hanya untuk menghilangkan bintilnya saja.
Menjaga kebersihan daerah mata sangat penting.
Terutama bagi mereka yang sering beraktivitas di luar ruangan.
Atau sering terpapar polusi atau debu.
Akibat berkendara dengan sepeda motor.
Rajin cuci muka dengan sabun wajah.
Atau segeralah bersihkan daerah mata.
Setelah selesai menggunakan make up.
Yang sering mengalami bintitan.
Segeralah memeriksakan diri ke dokter.
Untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.
Galuh Prestisa, Jakarta.